Rapat paripurna antara legislatif dan eksekutif di kantor Dewan Perwakilan Rakyat di daerah Jombang, Jawa Timur, Jumat siang berlangsung tak serius.
Para wakil rakyat sibuk main telepon seluler dan tertidur lelap.
Agenda pembacaan atas pandangan umum fraksi-fraksi tentang perubahan anggaran pendapatan dan belanja daerah.
Antara anggota legislatif dan eksekutif ini terlihat tak serius.
Baik anggota dewan dan para pejabat malah tidur.
Menurut Wakil Bupati Jombang, Munjidah Wahab, dirinya menyesalkan adanya pejabat yang tertidur.
Melalui dinas terkait, pihaknya akan melakukan pembinaan terhadap para pejabat yang tak serius mengikuti rapat paripurna.
Ya sudah lah, itu nanti biar ada ke depannya kita ada pembinaan khusus. Ya namanya orang, Pak.
Kan harus tetap kita, Mas, kita harus ada apa ya, koreksi, ada peningkatan barangkali.
Juga HP-nya ini nggak main, tapi ada kepentingan khusus ya kita nggak tahu.
Tapi ini kan tadi paripurna, Bu.
Ya, mestinya ya nanti kita akan kita perbaikan untuk ke depan.
Seharusnya hal seperti itu tidak dilakukan oleh para wakil rakyat.
Dan jika anggota dewan bermain telepon seluler secara tidak etis, maka akan diproses.
Ya, saya sangat menyesalkan itu kalau memang masih ada yang masih tidur.
Kalau mungkin kalau
Kan ada komunikasi dengan di luar.
Secara di tatib DPRD itu ada sanksi enggak, Pak?
Kalau kinerja yang seperti itu.
Ya, eksplisit tidak ada.
Tidak ada sanksi teguran.
Untuk
Kecuali main HP-nya yang ketahuan tidak etis ya baru, tapi kalau masih ini tidak.
Pada penyampaian jawaban perubahan APBD ini.
Para wakil rakyat ternyata mengusulkan penambahan dana aspirasi.
Dengan nominal hingga ratusan juta untuk tiap anggota.